Anak-anak menderita kanker darah atau leukemia mendapat hiburan dengan menonton langsung latihan Timnas Garuda Nusantara yang akan bertanding di Piala AFF 2018.
Mendapat dukungan dari anak-anak pengidap kanker, pemain-pemain berharap mereka tetap semangat dan diberi kesembuhan.
Ada yang berbeda di hari keempat latihan Timnas Garuda Nusantara pada Senin pagi.
Enam anak pengidap kanker darah atau leukemia ikut menyaksikan langsung proses latihan Timnas Garuda Nusantara di Stadion Wibawa Mukti Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Anak-anak ini terlihat senang. Beberapa di antaranya mengabadikan pemain timnas idolanya melalui kamera handphone.
Mereka tak menyangka bisa melihat dari dekat latihan timnas dan bahkan berfoto bersama.
Ada harapan dan doa nggak buat para pemain timnas?
Semoga makin maju, makin berprestasi lagi.
Pokoknya juara banget lah.
Pengen banget ketemu Riko.
Pengen banget ketemu Riko.
Pengen banget ketemu Riko?
Kamu sakit sendiri dari sejak kapan?
Dari kelas 1 SMP.
Kelas 1 SMP.
Oh, seberapa senangnya?
Senang bisa kayak kiper kayak Andritany sih sebenarnya.
Kalau masih ada tangannya.
Rian sendiri sakit udah berapa lama, Rian?
Ya, dari setahun yang lalu sih baru.
Ketahuan bulan Juni kemarin.
Sementara itu, para pemain timnas pun berharap kehadiran para penderita kanker bisa menambah motivasi bagi mereka.
Sejumlah pemain juga memiliki harapan bagi anak-anak ini agar tetap semangat dan diberi kesembuhan.
Jangan pernah putus asa ya.
Tetap semangat, gak ada yang mustahil di dunia ini.
Yang penting tetap semangat dan tetap kita doakan.
Tetap saya doakan semoga yang terbaik dan tetap semoga lekas sembuh.
Syari doanya.
Siap, sama-sama.
Gimana? Dihadiri oleh adik-adik yang mengidap penyakit.
Ya, suatu kehormatan juga buat saya karena dihadiri dengan teman-teman dari kanker, penderita kanker. Dan mudah.
Mudah-mudahan juga saya bisa mendoakan mudah-mudahan yang terbaik buat mereka.
Tidak lupa juga kembali doanya untuk kita yang akan berlaga di AFF, mudah-mudahan bisa lancar semua.
Anak-anak penderita kanker ini juga berharap timnas Indonesia mampu berprestasi dalam laga Piala AFF 2019.
Eri Kustara, Bekasi.